Salah satu kampus yang siap memfasilitasi dialog politik dan debat calon presiden yang ditetapkan Komisi Pemilihan Umum adalah Universitas Hasanuddin Makassar.
Unhas mengaku siap karena memiliki sejumlah ahli dan pakar politik serta sarana kampus yang menunjang untuk menggelar debat politik.
Universitas Hasanuddin memiliki sejumlah alumni yang berkiprah dalam percaturan politik nasional.
Seperti mantan Wakil Presiden Muhammad Jusuf Kalla, sejumlah menteri dan mantan menteri.
Kami siap berpartisipasi untuk bagaimana para calon-calon presiden ini nantinya kita melihat visinya ke depan, termasuk visi-visi kependidikan.
Dan saya kira di perguruan tinggi di Universitas Hasanuddin itu tempatnya para mahasiswa, pemilih-pemilih muda.
Dan kami punya fasilitas auditorium yang besar, ada hotel bisa ditempati, dan di sini juga ada pakar-pakar politik.
Yang mumpuni yang bisa memfasilitasi kegiatan tersebut.
Kampus menjadi sarana dan wadah diskusi yang populer karena memiliki metodologi, akademisi, dan merupakan tempat pendidikan politik yang tepat.
Namun Universitas Hasanuddin memiliki catatan tersendiri jika nantinya akan menggelar tantangan debat dan kampanye politik calon presiden.
Sebelumnya kalau kita terima hal seperti ini, ada dua konsekuensi logis yang harus terjadi.
Ada konsekuensi positif, ada konsekuensi negatif.
Konsekuensi positifnya bisa.
Jadi ini adalah pendidikan politik bagi teman-teman mahasiswa.
Kemudian kita bisa mengukur kemampuan atau daya nalar dari calon pemimpin bangsa ke depannya.
Adapun untuk negatifnya sendiri, kami pikir bahwa hal negatif ketika kampanye ini diperbolehkan di lingkungan kampus.
Itu akan ada kontaminasi-kontaminasi, kampanye-kampanye hitam yang mungkin akan terjadi di lingkungan mahasiswa.
Seperti yang kita tahu bahwa lingkungan kampus itu harusnya netral.
Putusan Mahkamah Konstitusi yang dimaksud bernomor 60.
Tahun 2023 yang diketok pada 15 Agustus kemarin.
MK mengabulkan gugatan terhadap Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Konsekuensinya, kampanye di tempat ibadah dilarang total.
Namun peserta pemilu tetap bisa hadir di tempat pendidikan dan fasilitas pemerintah.
Asalkan tanpa atribut kampanye dan atas undangan pihak yang bertanggung jawab atas tempat tersebut.